Kembali bersama The World Tonight, kita ke informasi olahraga. Pembangunan Stadion Papua Bangkit mulai memasuki tahap akhir.
Stadion yang terletak di bawah kaki Gunung Siklop ini akan dijadikan venue utama pembukaan Pekan Olahraga Nasional ke-20 pada tahun 2020 mendatang di Papua.
Stadion yang terletak di wilayah Kampung Harapan, Sentani, Kabupaten Jayapura sudah mulai nampak pemasangan di bagian atasnya.
Dengan susunan atap tribun yang nyaris menutupi seluruh stadion.
Rumput lapangan yang menggunakan jenis Zoysia Matralia ini juga terus dalam perawatan hingga proses pekerjaan selesai.
Rumput dengan kualitas jenis Zoysia Matrelia atau rumput Manila sama seperti yang ada di Stadion Gelora Bung Karno.
Selain itu, kursi penonton yang menerapkan single seat dengan tipe monoblok juga sudah mulai terpasang.
Dengan desain pola perpaduan warna merah, putih, dan abu-abu yang sesuai dengan standar FIFA.
Hari ini dia progresnya
Ini dia sudah pemasangan atapnya.
Ini sudah masuk ke zona ke-6 ini.
Zona ke-6, sisa tinggal dua zona ini selesai.
Sudah pasang semua selesai.
Kemudian nanti ini sudah pembersihan apa namanya untuk lintasannya.
Kalau keunggulannya salah satunya adalah sintetik tracknya.
Dia kelas 1.
IAAF itu, ya International Athletic.
Kalau rumput sama.
Terus untuk akses kontrol juga dia lebih unggul di sini.
Selain untuk sepak bola, stadion ini juga akan disiapkan untuk pertandingan cabang olahraga atletik.
Yang saat ini telah memasuki tahap pengerasan lintasan.
Stadion yang berkapasitas 40.000 hingga 45.000 penonton ini dijadwalkan rampung.
Dan sekaligus diresmikan pada Maret tahun 2019 mendatang.
KONI melihat ya sangat optimis bahwa PON 2020 pasti akan diselenggarakan di Papua dan dengan sukses ya.
Tentu dengan pembangunan venue-venue yang sudah luar biasa ini akan membangkitkan gelora semangat kita.
Terutama generasi-generasi Papua untuk membangkitkan semangat untuk berprestasi.
proyek ini menghabiskan dana hingga satu tiga triliun rupiah
Tiga triliun rupiah. Stadion.
Ini dibangun dengan luas lebih dari 7.000 meter persegi dan luas lahan mencapai 13 hektar. Albert Matatula.